Sedikitnya 13 negara mengonfirmasi temuan kasus cacar monyet.
Virus ini biasanya muncul di daerah terpencil di Afrika.
Namun kasus yang dilaporkan justru muncul dari negara non-endemik.
Lalu bagaimana antisipasi Indonesia menghadapi meluasnya penyebaran cacar monyet?
Kami bahas bersama Dr. Muhammad Syahril, jurubicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Selamat malam Dr. Syahri.
Selamat malam, Fani. Selamat malam, pemirsa. Salam sehat semua.
Salam sehat dokter, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Dokter, kita membahas mengenai antisipasi Indonesia terhadap cacar monyet.
Sudah ada 13 negara sampai dengan hari ini yang melaporkan temuan monkeypox atau cacar monyet ini.
Indonesia seperti apa antisipasinya, dok?
Ya, memang sebetulnya cacar monyet ini sudah ada sejak tahun 1970 ya.
Memang saat itu di Republik Kongo.
Dan sekian tahun ini kita memang menyadari bahwasanya.
Kita menyadari bahwa zaman dulu mungkin memang mobilitas atau perjalanan tidak semudah sekarang ya.
Sekarang luar biasa karena beberapa negara Eropa terutama terjangkit. Setelah diinvestigasi.
Memang terjadi.
Adanya hubungan dengan orang-orang yang berasal dari Nigeria atau Kongo tersebut.
Nah, sekarang Indonesia saya kira sama ya dengan penyakit yang lain.
Bahwasannya beberapa negara memang harus waspada.
Dan kemungkinan terjadinya infeksi atau penularan penyakit infeksi.
Baik yang re-emerging, new emerging.
Kalau new emerging artinya.
Betul-betul baru ya infeksi itu.
Nah, sedangkan yang monkeypox ini itu sudah ada.
Nah, kewaspadaan apa yang harus kita lakukan?
Hampir sama dengan beberapa negara yang memang harus waspada.
Menjalarnya atau menularnya penyakit ini ke negara lain.
Yang pertama adalah Indonesia mengikuti perkembangan kasus.
Dan pengembangan penelitian yang ada dari 13 negara yang sudah melaporkan ini.
Nah, tentu saja ini menjadi lesson learned bagi kita.
Apa yang harus kita lakukan?
Itu yang pertama.
Yang kedua, bagaimana kewaspadaan karena ini penyakit menular yang bisa dari antar negara.
Kita harus waspada di pintu-pintu masuk negara kita.
Dari bandara maupun laut dan darat.
Terhadap mobilisasi orang-orang dan juga hewan yang tadi menyebabkan tularnya cacar monyet.
Nah, dengan demikian padahal tidak cukup oleh Kementerian Kesehatan.
Tapi juga oleh Kementerian Pertanian yang membawahi masalah hewan.
Itu karantina hewan.
Itu yang kedua.
Saya kira banyak lagi.
Memang nanti akan saya jelaskan beberapa hal yang harus atau yang telah disiapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Dr. Syahril, dengan karakteristik ya, transmisi penularannya sangat cepat.
Kemudian tadi dokter sampaikan dulu dengan sekarang jauh berbeda.
Apalagi kalau kita melihat mobilitas masyarakat atau orang-orang sekarang jauh lebih tinggi.
Artinya Kementerian Kesehatan sadar betul dan akan berkoordinasi.
Mungkin bisa memberikan rekomendasi terkait dengan kementerian terkait.
Itu tadi untuk memperketat perbatasan.
Atau mungkin akan melakukan pemeriksaan dengan ekstra.
Lebih dari yang sekarang terhadap misalkan PPLN yang mungkin datang dari wilayah Eropa atau negara-negara yang terindikasi dengan virus ini.
Kemudian juga mobilisasi hewan hewan yang masuk ke Indonesia.
Karena ini kan juga bisa menjadi salah satu potensi rentan masuknya virus.
Jadi kita tidak bisa bekerja sendirian.
Nah, ini adalah penyakit zoonosis ya.
Zoonosis itu dari hewan ke manusia.
Dan juga manusia ke manusia.
Sehingga harus dilibatkan kementerian yang membawahi masalah urusan atau hewan ini.
Dan juga karena pintu masuk maka kantor imigrasi itu juga harus berperanan penting.
Kita bagaimana pelaku.
Perjalanan luar negeri.
Baik itu orang luar negeri yang masuk ke kita.
Dari negara yang sedang terjangkit.
Atau warga negara Indonesia yang sedang bepergian ke negara yang sedang terjangkit.
Kita harus betul-betul melakukan kewaspadaan dan kehati-hatian.
Dan tentu saja ini harus disampaikan kepada masyarakat.
Jadi yang harus waspada bukan hanya kita, tapi masyarakat yang melakukan perjalanan luar negeri itu.
Nah, dokter, pemeriksaannya ini.
Cukup hanya dengan pengecekan dokumen.
Riwayat perjalanan dari PPLN atau orang orang yang datang ke Indonesia.
Artinya apakah orang ini datang dari negara yang memang sekarang ini sedang dalam wabah monkeypox atau cacar monyet.
Atau selain pemeriksaan dokumen harus ada pemeriksaan kesehatan?
Entah itu mungkin laboratorium yang memang bisa mendeteksi adanya virus ini.
Mungkin tahapannya nanti juga akan ke sana ya.
Untuk tahap awal ini.
Karena ini kan kita juga melihat kasus kita kan belum terlalu banyak.
Dan negara-negara itu baru 13.
Sehingga kita melakukan kewaspadaan untuk kehati-hatian.
Untuk mengingatkan sama warga yang PPLN tadi.
Dia harus memahami bahwasannya mereka habis atau bepergian ke negara yang sedang terjangkit.
Untuk itu waspada terhadap.
Kemungkinan dia tertular di sana.
Dengan masa masa yang akan terjadi inkubasi dari virus tersebut.
Banyak ya 3 hari atau 5 hari setelah pulang akan timbul demam tinggi.
Atau sakit kepala yang hebat.
Atau ada pembesaran di kelenjar leher.
Di ketiak ataupun selangkangan.
Mereka harus waspada.
Segera berkonsultasi dan memeriksa.
Itu tadi gejala-gejala umum ya.
Dan kita lakukan.
Oke, itu tadi gejala gejala umum yang dokter Syahril sampaikan ya.
Bagaimana dengan sebaliknya, dok?
Untuk masyarakat mungkin yang akan bepergian ke negara-negara yang terindikasi wabah cacar monyet ini.
Kita juga melalui kesempatan berbagai media.
Atau berbagai kesempatan yang lain.
Importasi ini.
Dan juga masyarakat saya kira sudah sering membaca.
Mendengar atau melihat.
Berita-berita tentang cacar monyet ini.
Mereka biasanya yang bepergian ke luar negeri.
Sudah mempunyai kewaspadaan.
Dan kita mengingatkan selalu.
Bepergian di negara tersebut.
Kontak kepada.
Atau hewan-hewan yang.
Jadi penularan.
WHO sendiri mengatakan bahwa.
Monkeypox atau cacar monyet ini merupakan.
Yang sekarang terjadi ini.
Hal yang tidak biasa.
Karena terjadi di negara-negara non endemik.
Walaupun mungkin di tahun-tahun sebelumnya.
Ini pun juga pernah menjadi wabah.
Tapi mengapa sih, Dok?
Ini kemudian menjadi tantangan berat.
Tadi yang seperti disebutkan.
Oleh WHO sendiri?
989.

Mungkin wabah lah.
Hanya di negara-negara tersebut.
Pergian ke luar negeri.
Saat ini terjadi.
Penyakit itu juga akan.
Atau menularkan.
Kepada orang yang sedang bepergian.
Pada negara yang memang sedang terjangkit.
Berbicara mengenai antisipasi.
Ini juga termasuk.
Bagaimana juga dengan kesiapan pelayanan medis ya.
Nah, kesiapan pelayanan medis yang ada di Indonesia.
Kemudian mungkin juga pengobatan medis untuk cacar monyet seperti apa.
Vaksinasi cacar ini.
Ampuh tidak mencegah
Jadi Kementerian Kesehatan.
Untuk di tingkat pelayanan kesehatan.
Tadi ke.
Antisipasi untuk memberikan edukasi.
Informasi kepada masyarakat.
Maupun rumah sakit.
Yang pertama adalah kewaspadaan.
Seluruh tenaga kesehatan.
Dokter atau petugas kesehatan ini.
yaitu di bkpk
Yang dulu namanya.
Sehingga dengan pemeriksaan.
Berbicara mengenai vaksinasi tadi, Dok.
Sebenarnya ada atau tidak sih?
Vaksinasi yang khusus.
Ini? Ya, keterangan WHO yang.
Yang ada selama ini.
Sedangkan yang khusus.
Ada vaksin yang khusus.
Sehingga dengan efektivitas
Yang memang membutuhkan.
Itu pun juga keampuhannya 80.
Tadi efektivitasnya ya.
Terkait dengan penularan.
Sebenarnya penularannya ini.
Seperti apa sih, dok?
Apakah penyakit ini
Terhadap anak-anak? Ya, saya awali dengan gejala dulu, Pak ya.
Memudahkan bagaimana cara penularannya.
Tadi kan gejala awal.
Kepala yang hebat.
Itu sekitar 6 hari ya.
Kalau ini berlanjut.
Badan maupun tangan.
Nah, itulah yang menjadi.
Tuh kita lihat gambar tadi, Pak ya.
Itu ada lesi seperti itu.
Kena orang lain.
nempel ke barang yang lain.
Dan dipegang oleh orang lain.
Dan orang lain itu terkena.
Maka itu sebagai sumber.
Bahwasanya penularan itu.
Ada yang melalui droplet.
Harapannya kita juga.
Nah, dua hal inilah yang.
Menjadi sebab bagi kita.
Adalah kontak.
Apabila ada anak yang kena.
Akan mudah tertular.
Literatur yang ada.
Tadi seperti dokter Syarif sampaikan.
Kontak erat ya.
Si cacarnya ini.
Kalau droplet itu.
Tapi tidak dengan.
Penularan melalui udara ya dok ya?
Udara itu droplet ya.
Oh, bukan airborne.
Tidak dengan airborne ya berarti ya?
Menjawab tadi pertanyaan sebelumnya, Dok.
Rentan terhadap dewasa.
Atau usia anak-anak?
Dilaporkan sama ya.
Tidak ada yang.
Seperti hepatitis yang kemarin.
Banyak menyerang anak-anak.
Di bawah 16 tahun.
Tapi untuk monkeypox ini.
Semua usia bisa kena.
Dan untuk penyembuhannya pun.
Juga sama seperti cacar.
Kalau cacar kan.
Paling tidak minimal.
Atau 3 minggu pun.
Monkeypox itu juga sama.
Bisa sembuh sendiri ya.
Bisa sembuh sendiri.
perlu kita perhatikan
bisa sembuh sendiri ya
Apalagi kalau dengan.
Yang risiko tadi.
Transmisi penularan monkeypox.
Ini kan dari.
Hewan ke manusia.
Koordinasi lebih lanjut.
Dengan kementerian terkait.
Ada pemeriksaan menyeluruh.
Yang mungkin saja.
Disepakati oleh kita.
Kan ada konsep.
Yang menyangkut manusia.
Karena kasus ini adalah zoonosis.
Berkaitan dengan hewan.
Dari hewan tersebut.
Yang ada di kebun binatang.
Itu juga harus.
Begitu ya, dok?
Seperti saya katakan tadi.
itu banyak sekali
Penyakit karena zoonosis ya.
Misalnya leptospirosis.
Yang bertanggung jawab.
Masalah perhewanan tadi.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi.
Bisa lebih memperketat.
Dan tentunya kita harapkan.
Antisipasi itu perlu.
Untuk kita lakukan.
Panik, Mbak. Jangan panik intinya ya.
Bergabung dengan kami.
Selamat malam, dok.